Musim liburan telah tiba, sejumlah tempat pariwisata tentunya akan diserbu masyarakat yang pergi berlibur.
Seberapa besar potensi kenaikan industri pariwisata selama libur Natal dan Tahun Baru?
Apa juga yang menjadi tantangan industri pariwisata di tengah bermunculannya
Inovasi disruptif di bisnis pariwisata.
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Presiden Asosiasi Perusahaan Perjalanan Indonesia,
Asnawi Bahar. Selamat sore, Pak Asnawi.
Waalaikumsalam. Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Sebentar lagi sudah libur panjang akhir tahun nih Pak ya, bahkan sudah banyak yang pergi gitu ya.
Biasanya berapa kenaikan Pak Asnawi untuk mungkin dari booking lewat travel agent gitu pada saat akhir tahun dibandingkan dengan hari-hari biasa?
Biasanya setiap tahun itu sesuai dengan pertumbuhan ekonomi ya.
Selalu ada kenaikan.
Biasanya di peak season ini kenaikan pergerakan baik domestik maupun internasional itu di angka 20 persenan.
Artinya kenaikannya cukup signifikan, cuman tentu kita ada kendala sebenarnya.
Ketika peak season terjadi, seat capacity kita kan terbatas.
Sehingga ini juga menghambat laju wisatawan Nusantara karena apabila peak season itu harga tiket kan mahal.
Di sinilah seharusnya kita mencari.
Strategi-strategi, membuat strategi-strategi agar bisa mengakali ketika peak season terjadi, demand dan supply berlaku.
Airline mengangkat harga tinggi-tinggi karena memang permintaannya tinggi, ini menghambat pariwisata.
Nah, seharusnya ini ada strategi-strategi karena kita sudah tahu persis kapan low season, kapan peak season.
Nah, ini harus diatur sehingga Walaupun pemerintah sebenarnya juga sudah ada aturan.
Harga tertingginya untuk.
Ya, harga tertinggi.
Mereka jual di kelas.
Garuda di Yankee.
Kelas semua kan akhirnya.
Nah, ke luar negeri masih murah.
Nah, di tingkat ASEAN kita.
Kalau ke Singapura, ke Kuala Lumpur, ke
Thailand itu tiketnya murah.
Nah, ini persoalan-persoalan yang hari ini harus kita jawab dan kita tuntaskan.
Oke, jadi harga batas atasnya pun juga harus ditentukan dari kelas-kelasnya gitu ya.
Jangan hanya secara umum.
Sehingga tidak ada lonjakan yang juga akhirnya mengurungkan niat masyarakat.
Untuk berlibur juga gitu ujung-ujungnya ya.
Ini persoalannya, sebenarnya kekuatan wisatawan Nusantara kita itu sangat luar biasa.
Ke destinasi-destinasi utama itu harga tiketnya sangat mahal.
Sehingga ini juga yang menghambat daerah itu untuk maju.
Karena ketika mereka tanya dibandingkan dengan satu destinasi.
Dengan destinasi lain ini mahal dan istilah airline ini jalur gemuk kami.
Dimanfaatkan. Seharusnya yang kita lakukan adalah kita duduk bersama.
Pada masa peak season seperti apa, low season seperti apa.
Low season kami sudah launching paket hot deal di Visit Wonderful Indonesia beberapa waktu yang lalu.
Sehingga kami sudah bersinergi antara hotel, restoran, Asita, travel bureau, lalu airline.
Tapi di low season karena memang permintaan rendah.
Nah, ketika di high season ini memang hukum dagang berjalan.
Karena memang ini permintaan begitu tinggi.
Sehingga orang.
Saya mau ke Bali, saya mau ke Padang, saya mau ke Medan, saya mau ke Papua, dibandingkan.
Kalau misalnya sekarang komparatifnya harga kita lebih mahal misalnya dibandingkan negara tetangga.
Mereka akan ke situ.
Uangnya lari ke sana gitu ya.
Itu kehilangan yang besar juga sebenarnya.
Ini yang harus kita ke depan harus kita cari solusinya seperti apa.
Apakah kita mau extra flight atau apa.
Nah, untuk pengembangan dari lokasi-lokasi pariwisata baru yang pemerintah juga saat ini kan sudah mulai gencar gitu ya.
Biar jangan Bali terus, biar jangan misalnya Bandung atau Jogja, tapi ada daerah lain.
Ini cukup efektif tidak untuk paling tidak menyebar persebaran dari masyarakat yang berlibur gitu Pak Asnawi?
Ya, ada alternatif ya.
Dengan destinasi-destinasi baru, tidak hanya yang 10 destinasi baru.
Tetapi kita juga banyak destinasi destinasi baru yang memang bisa dieksplor oleh masyarakat kita gitu.
Begitu juga asing ya.
Namun tentu destinasi itu harus mengukur sampai sejauh mana dapat memberikan kepuasan kepada pengunjung.
Karena tolak ukur sesuatu destinasi dikunjungi oleh orang adalah seberapa besar destinasi itu mampu memberikan kepuasan kepada visitor.
Ini akan dipilih ya.
Sehingga inilah yang harus di-create oleh pemilik pengelola.
Destinasi daerah-daerah yang bagaimana supaya orang memilih karena nilai-nilai lebih ya.
Unique value proportionnya gitu kalau bahasa kita.
Sehingga dengan demikian orang akan memilih lo ini yang lebih.
Sehingga orang memilih datang ke suatu destinasi.
Ini harus dibanding-bandingkan, harus ditingkatkan terus.
Karena ke depan orang akan mulai mencari keunikan-keunikan, mencari nilai-nilai.
Anti mainstream yang tidak standar.
Karena ini sekarang kan zaman zaman now nih.
Jadi perubahan selera pun akan terjadi ke depan dan tidak bisa stuck.
Harus ada transformasi transformasi destinasi yang memang mampu menjawab kebutuhan zaman now itu.
Sudah ada dari pemerintah langkah ke sana?
Sudah ada banyak yang dilakukan destinasi digital. Seperti apa?
Seperti apa tujuannya, Pak Asnawi?
Misalnya sekarang kita bergerak 10 destinasi baru.
Itu kan dalam rangka menjawab itu.
Yang kedua, mendorong destinasi-destinasi lain.
Untuk bagaimana atraksinya lebih banyak, lebih menarik, lebih tertata, waktunya pun jelas sehingga bisa dipakai.
Cukup efektif kalau dari asosiasi melihat ada paling tidak pergeseran pergerakan dari orang berlibur lah di Indonesia.
Saya pikir sekarang semua destinasi yang ada di beberapa kota di Indonesia, terutama tujuan-tujuan utama di Indonesia.
Ini sekarang pada umumnya mendapatkan.
Buah dari kemajuan industri pariwisata ini gitu.
Sehingga ini yang membuat tadi saya katakan bahwa ketika suatu destinasi bertumbuh kembang, yang akan mendapat dampak positif pertama itu airline.
Yang kedua hotel.
Kalau biro perjalanan itu enggak.
Dia cuma marginnya tipis.
Karena kita ini kan tidak memiliki apa-apa. Juga untungnya juga makin banyak dong, Pak.
Ya, tapi dengan akumulasi jumlah, di situlah kita bermain.
Tapi pada dasarnya industri pariwisata itu akan lebih mengedepankan airline, hotel, restoran.
Kalau kami di biro perjalanan nggak punya apa-apa.
Kalau semakin banyak orang yang beli paket liburan kan juga untung besar.
Tapi dalam konteks marginnya kami.
Tidak sebesar mereka.
Gitu ya, industri lain ya.
Karena orang datang pasti menginap, pasti naik pesawat, pasti makan.
Terkait dengan inovasi disruptif yang banyak bermunculan.
Tidak hanya di sektor pariwisata.

Banyak sekali sekarang seperti misalnya aplikasi-aplikasi yang bisa membuat kita bahkan meng-create liburan sendiri.
Kemudian juga kita bahkan bisa menginap tanpa harus menginap di hotel di suatu tempat tujuan.
Bagaimana ini merubah peta dari bisnis pariwisata di tanah air, Pak Asnawi?
Apakah juga akhirnya sudah membuat kelihatan ya ada kerugian dari biro-biro perjalanan gitu?
Karena adanya inovatif.
Inovasi disruptif ini membuat masyarakat semakin mandiri gitu untuk membuat rencana liburannya sendiri.
Digital suatu keniscayaan.
Karena ini teknologi.
Kami beradaptasi dengan cepat.
Kita juga tidak akan terpaku dari konvensional ya.
Bahwa teknologi aplikasi itu adalah bagi kami tool.
Alat untuk memasarkan.
Alat untuk menjual.
Yang dijual itu produk kita.
Siapa pun aplikasi di Indonesia saat ini, produknya saya klaim kita yang punya.
Siapa pun di Indonesia yang menjual dengan aplikasi, produknya Asita yang punya.
Kami yang punya, kami yang buat.
Siapa pun dia, termasuk yang besar-besar itu produknya dari kita, itu pertama.
Yang kedua adalah kami sekarang mengejar ketertinggalan-ketertinggalan kita dari aplikasi-aplikasi yang lebih dulu ada.
Kami pun juga sudah mempersiapkan.
Hotel sudah punya.
Asita sudah punya Asita Go.
Yang segera akan kita launching besar-besaran.
Dan 1 tahun 2 tahun ke depan kami akan besar.
Karena kami pada B2B.
Artinya anggota kami 7.000 ya.
Untuk login atau menjadi member dari Asitago ini.
Ini akan dahsyat sekali nanti tahun depan.
Harganya bisa lebih murah nggak?
Karena kan itu yang dicari masyarakat sekarang gitu.
Kalau misalnya harganya lebih mahal juga kita nggak akan pergi ke sana.
Nah, ini kita beda pendapat.
Ada mengatakan.
Harga murah, kuantiti naik, keuntungan naik.
Nah, sekarang kita mau jual barang kita yang mahal murah nggak?
Kalau saya tidak mau dan tidak sepakat apabila Bali dijual murah.
Oke. Bali.
Barang langka, indah, tidak ada tandingannya di dunia.
Kenapa kita harus jual murah?
Nah, ini beda prinsip ya.
Tapi di saat-saat tertentu oke.
Jadi kalau menjual barang keunggulan sesuatu dengan harga murah.
Apa namanya, jangka panjang kita lihat aja.
Karena bagaimana kita tentu ingin bicara tentang spending.
Karena kan kita sekarang bicara.
Wisatawan ini, industri pariwisata kan bicara length of stay.
Dua itu yang penting.
Nah, kalau kita jual murah mungkin jumlahnya naik.
Tapi spendingnya rendah.
Saya katakan tidak berkualitas.
Tetapi length of stay-nya lama, spendingnya bagus.
Ini kan yang kita kejar, yang kita impikan.
Nah, sekarang karena kita sedang gencar.
Mengejar ketertinggalan kita dari negara-negara Asia Tenggara misalnya.
Maka untuk saat ini oke.
Satu titik kita berhenti menjual murah.
Apa hebatnya seseorang CEO?
Kalau bersaingnya dengan harga jual murah.
Asnawi, singkat saja dengan adanya inovasi disruptif ini.
Apakah sudah berpengaruh ke industri travel agent sendiri?
Kemudian juga jika ada pengaruhnya apa yang harus dilakukan pemerintah?
Apakah harus ada aturan yang jelas gitu untuk mungkin perpajakannya?
Atau mungkin aturan aturan lainnya?
Pengaruhnya ke kita banyak.
Karena kita kan kebanyakan UMKM.
Sehingga memang sudah banyak yang tutup.
Tapi industri pariwisata kan bertumbuh kembang.
Ketika ini tutup, muncul lagi yang baru.
Jumlahnya jauh lebih banyak daripada yang tutup.
Maka ketika ini terjadi, pemerintah juga harus melindungi pengusahanya.
Ada undang-undang UMKM. Ya.
Karena negara bertugas untuk melindungi itu.
Yang kedua adalah kita juga harus segera beradaptasi.
Nah, oleh sebab itu regulasi yang diperlukan adalah.
Yang kedua adalah jangan membiarkan orang tidak berizin.
Yang ketiga adalah mari yang lain misalnya.
Yang tidak domainnya menjadi travel agent.
Jangan menjadi travel agent.
Nah, ini harus ada regulasinya.
Pengaturan-pengaturan terhadap tata niaga ini harus kita lakukan.
Nah, sampai sejauh mana aplikasi mempengaruhi besar.
Namun kami segera beradaptasi.
Bahwa kami segera juga akan masuk ke aplikasi ini.
Anggota kami sudah punya aplikasi.
Itu, tapi kita akui bahwa kelemahan kita di sisi promosi seperti yang lain.
Karena yang lain kan berpromosi dengan kekuatan modal yang besar dan asing.
Kalau kita kan domestik. Oke, baik.
Terima kasih Presiden Asita.
Asnawi Bahar sudah bergabung bersama.
Pak Menteri, terima kasih.